Aldi anaknya Bu Siti kan?
Oh, kamu yang namanya Aldi.
Yang baru keluar dari penjara.
Gimana rasanya di penjara? Enak.
Selama di penjara saya dapat perlakuan baik.
Semua petugas sipir dan tahanan baik sama saya.
Sekarang apalagi yang kamu rencanakan?
Hari ini kamu bebas.
Ya Allah, alhamdulillah.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih, Pak, atas bantuan Bapak selama saya berada di sini.
Semoga Naldi dapat kembali diterima di masyarakat dan bertobat.
Insya Allah, Pak. Saya akan berusaha.
Usaha menjadi orang baik.
Baiklah kalau begitu.
Aku
terima kasih pak
hai keep up
Mas.
Halo Aldi.
baik ayolah pak
Berada di penjara selama 5 tahun, nggak bikin kamu lupa kalau kamu punya hutang sama aku.
Bos sudah baik hati mau menjemput kamu, Aldi. Jadi ya senyum dikit lah.
Dari tadi kok cemberut melulu. Seharusnya kamu kan seneng udah bebas dari penjara.
Aldi, hutangmu ditambah bunganya selama 5 tahun, kira-kira semuanya 50 juta rupiah.
Kan waktu itu saya pinjam cuma 2 juta rupiah, Bos. Masa sekarang jadi 50 juta?
Kalau kamu nggak mau bayar, aku bisa bikin kamu masuk lagi ke penjara atau aku bunuh kamu.
Tapi kamu bisa hidup bebas kalau kamu membayar semua hutang hutang. Ngerti?
Aku nggak mau tahu. Aku kasih kamu waktu 1 bulan untuk kamu membayar semua hutang.
Minimal kamu harus bayar bunganya 1 juta sebulan. Atau
Terserah kamu mau pilih yang mana.
Ngerti nggak kamu? Hah?
Dan ingat, jangan coba-coba kabur dari aku.
Atau aku akan habisi semua keluarga.
Ayo buka semuanya. Siapa yang lebih
Udah.
Hari ini aku menang banyak. Malam ini kamu harus temani aku ya.
Buka kartu. Kamu duluan, Bos. Oke.
Kartuku Royal Flash.
Bos, kocok lagi. Tunggu dulu.
Kamu mau bertaruh pakai apa?
Ayolah bos, pinjami aku uang. Kemarin kamu baru pinjam, masa sekarang mau pinjam lagi?
Nanti kalau aku menang lagi, aku akan bayar semua hutangku.
Kalau kamu menang, kamu harus kembalikan uang. Ya, Bos.